Nah, bagi Anda yang sedang mencari destinasi wisata sambil mempelajari flora dan juga fauna khas Indonesia, bisa melirik tempat yang satu ini.
Di kawasan Kersik Luway di Kutai Barat, Kalimantan Timur, terdapat 57 jenis anggrek langka yang hidup di habitat aslinya.
Salah satunya adalah anggrek hitam endemik Kalimantan.
Sunyi dan berpasir putih, itulah kesan pertama saat memasuki kawasan cagar alam Kersik Luway, Kutai Barat.
Sesuai namanya dalam bahasa setempat, Kersik yang berarti pasir dan Luai berarti sunyi memang bukan tempat wisata umum.
Tempat ini merupakan kawasan konservasi atau cagar alam, habitat asli bagi 57 jenis anggrek langka yang secara alami tumbuh dan berkembang.
Salah satunya, anggrek hitam langka endemik Kalimantan dengan nama latin

Hitam biasanya mekar dan berbunga pada Maret atau awal Juni.
Dan keunikan di sini yaitu yang jenis yang langka dan dilindungi, yang salah satunya yang terkenal dan hanya didapatkan di sini itu hanya anggrek hitam.
Dinamakan anggrek hitam bukan karena mahkota bunganya, melainkan labiumnya yang berwarna hitam.
Anggrek hitam itu yang saya tahu dia langka di dunia dan satu-satunya cuma ada di Indonesia.
Makanya begitu tertarik dengan anggrek hitam.
Tahunya ada di Indonesia, di Kalimantan, akhirnya saya kunjungin ke sini.
Kersik Luway seluas 5.000 hektar ini dikenal sebagai monumen alam sejak 1934 karena keanekaragaman jenis anggrek yang tumbuh di kawasan ini.
Pada 1982, Kersik Luway ditetapkan sebagai kawasan konservasi dan kini ada di bawah payung Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Bagi siapa pun yang ingin berkunjung, wajib melapor ke pihak otoritas setempat.
Pengunjung dilarang masuk tanpa seizin pengawas cagar alam, termasuk mengambil benda apa pun dari kawasan konservasi ini.